Proses evakuasi 8 penambang yang terjebak di dalam lubang galian emas di Desa Pancurendang di Banyumas, Jawa Tengah.
Ini masih berlanjut, tim SAR gabungan disebar guna memaksimalkan pencarian para penambang.
Kami update informasinya untuk Anda bergabung bersama kami ada Sudarsa, Kepala Basarnas Cilacap.
Pak Ada, selamat sore, terima kasih atas waktunya.
Selamat sore Mbak Puspa.
Pak Ada, dari 5 tim yang hari ini disebar untuk evakuasi para penambang yang terjebak.
Ada berapa orang yang terlibat, kemudian apa saja yang dilakukan oleh masing-masing tim untuk bisa menemukan para penambang?
Baik, terima kasih Mbak. Untuk hari ini kita melaksanakan operasi SAR hari ke-6.
Hari ulangin, hari ketiga dengan potensi SAR yang terlibat.
Sebanyak hampir 200 orang, mereka tersebar dari baik itu dari TNI, Polri maupun dari potensi SAR yang ada di Kabupaten Banyumas maupun Cilacap.
Kita juga menambah personil dari kantor SAR Semarang sebanyak 3 orang, dari Jogja juga 3 orang.
Dan sekarang kita akan menerjunkan tim dari Basarnas Pusat sebanyak 10 orang.
Apa yang dilakukan masing-masing tim, Pak? Kemudian sampai saat ini sudah adakah titik terang dari lokasi para penambang terjebak di bawah?
Baik, sesuai rencana kita tadi pagi, kita merencanakan.
Dengan workset 5 ya, ada 5 workset yaitu A1, A2, A3, A4, A5.
Tadi setiap website itu kita evaluasi terus.
Yang workset 1 itu Sumur Bogor, tadi kita melaksanakan pengeringan atau pengosongan menggunakan pompa air yang berkapasitas besar.
Namun tadi kita usahakan mau diganti yang lebih besar lagi, makanya yang 10 kp kita pindahkan ke workshop.
Tapi seiring dengan perjalanan situasional yang kita laksanakan, kita juga kan berkoordinasi dengan masyarakat-masyarakat setempat.
Dengan hal ini makanya kita tadi siang tadi kita tambah lagi menjadi workshop A6.
Jadi ada 6 workshop, yaitu yang terakhir itu Anam di Sumur Majenang.
Jadi sumur Muara Jenang itu juga sudah kita keringkan juga.
Sudah kita keringkan semua.
Namun di workshop A4 air sudah cukup kering.
Tapi tidak berpengaruh yang di sumur-sumur bor yang terdapat 8 orang yang terjebak itu.
Jadi masih dalam hal ini masih kita evaluasi kebocoran-kebocoran itu dari sumber yang mana.
Demikian Mbak Puspa.
Baik, artinya ada kesulitan untuk pengeringan di sejumlah sumur, begitu sumur galian.
Apa saja selain itu, Pak, kesulitannya dalam mencoba menemukan di mana para penambang ini?
Memang tadi kita terkendalanya karena air itu sudah memenuhi hampir semua lubang-lubang sumur.
Tadi juga kita mencoba untuk mengurangi di sumur yang A2 ya, workshop A2 itu sumur A2.
Tadi sudah berhasil kering, kita juga sempat menerjunkan tim untuk turun ke bawah.
Melihat untuk berusaha untuk menambah pipa ataupun pompa air untuk.
Menurunkan di tikungan kedua, di ketikungan kedua.
Jadi kami masih tetap berusaha untuk memompa sumur-sumur tersebut.
Sehingga debit airnya akan berkurang.
Pak Ada, seberapa dekat sebetulnya sungai dengan area galian ini?
Bagaimana Anda melihat struktur tanah di sana?
Karena mungkin cukup dekat areanya.
Memang di sana galian-galiannya cukup dekat.
Antara sumur A1 dengan sumur A2 itu kurang lebih cuma 15 meter.
Namun dari hal itu kan kita evaluasi antara umur A1 sama sumur A2 itu apa terhubung di bawah.
Namun dari informasi petambang-penambang yang bekerja di sana.
Memang katanya itu belum tersambung.
Jadi makanya masih dari hal itu masih kita usahakan untuk masing-masing sumur kita kurangin terus.
80% warga sekitar.
Informasi yang Anda dapatkan, Pak Ada, dari mungkin kepala desa setempat atau warga.
Apakah memang aktivitas penambangan itu dilakukan setiap hari?
Kemudian kondisi tanah juga menjadi berubah akibat penambangan tersebut.
Seperti apa Pak Ada?
Untuk kita tim SAR Basarnas khususnya itu berfokus untuk pencarian dan pertolongan.
Jadi untuk hal-hal tersebut masih belum kami konfirmasi.
Pak Ada, kalau melihat risiko penambangan dengan metode tersebut, Anda melihat peluang hidup dari para penambang seperti apa?
Kita berpikiran positif saja.
Memang ini sudah memasuki hari ketiga.
Tapi kita tetap berusaha sekuat tenaga untuk mengevakuasi secara cepat dan aman.
Ini menjelang malam, apakah evakuasi akan dihentikan sementara atau seperti apa jadwal pencarian, Pak?
Baik, kalau untuk pemompaan sumur-sumur yang galian tersebut itu masih berlangsung selama 24 jam.
Jadi personil-personil masih tetap standby di lokasi-lokasi sesuai yang ada di posko tersebut.
Pak Ada, terima kasih atas informasinya.
Sementara kita tunggu hasil evakuasinya.
Semoga ada kabar baik dari sana.
Pak Ada, terima kasih.
Kepala Basarnas Cilacap di CNN Indonesia Connected.